Pemerintah akan mengatur kebijakan pengenaan pajak bagi pelaku perdagangan elektronik alias e-commerce.
Saat ini Kementerian Keuangan masih mengkaji soal pengenaan pajak e-commerce.
Dalam pungutan pajak e-commerce tersebut, pemerintah akan mengenakan setiap transaksi.
Dengan memanfaatkan data pembayaran transaksi melalui gerbang pembayaran nasional.
Yang akan dipantau oleh Bank Indonesia.
Menurut Kepala Badan Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan Suahasil Nazara,
Data transaksi e-commerce dapat menjadi bahan dasar pemerintah menerbitkan aturan pajak.
Dilansir cnnindonesia.com, pemungutan pajak e-commerce ini dilakukan untuk menciptakan
Kesempatan dan keadilan yang sama bagi pelaku industri, baik yang melakukan perdagangan.
Selain memungut pajak bagi pelaku usaha e-commerce, pemerintah akan memberi insentif.
Kepada investor yang memarkir dananya di bisnis e-commerce ataupun perusahaan rintisan startup.